Setelah menjalani pemeriksaan selama kurang lebih 1 kali 24 jam.
Artis Rahmadania Ardiansyah alias Nia Ramadhani bersama sang suami Anindra Ardiansyah Bakri.
Akhirnya keluar dari gedung Polres Metro Jakarta Pusat Jumat malam.
Keduanya dikawal ketat sejumlah penyidik Satuan Reserse Narkoba.
Keduanya tidak mau menjawab pertanyaan wartawan dan langsung masuk ke dalam mobil petugas.
Nia dan Ardi bersama sopir berinisial ZN akan dibawa ke beberapa lokasi.
Guna melakukan pendalaman serta penggeledahan lanjutan.
Termasuk kediaman mereka di kawasan Pondok Pinang, Jakarta Selatan.
Kami sedang melakukan pengembangan ke beberapa titik yang sesuai dengan keterangan dari tersangka.
Kan kita masih punya 3 kali 24 jam untuk melakukan pemeriksaan.
Nanti perkembangan lebih lanjut akan kami informasikan lagi.
Sebelumnya, penangkapan pasangan pesohor tanah air ini dilakukan setelah penyelidikan dan pendalaman terhadap sopir pribadi Nia berinisial ZN.
Dalam penggeledahan awal di kediamannya, petugas menemukan satu klip narkoba jenis sabu seberat 0,78 gram dan sebuah alat hisap atau bong.
Nia dan sopirnya ZN langsung dibawa ke Polres Jakarta Pusat, sementara Ardi Bakrie menyerahkan diri.
dalam konferensi persenjataan zn menemukan seorang penyelidikan yang berbeda dengan penyelidikan
dalam konferensi persenjataan zn menemukan seorang penyelidikan yang berbeda dengan penyelidikan
Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus menyatakan ketiganya terbukti positif menggunakan sabu berdasarkan hasil tes urin dan uji lanjutan melalui rambut dan darah.
Nia dan Ardi juga mengaku telah mengkonsumsi sabu sejak 5 bulan lalu.
Pasangan suami istri itu lantas ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan penyalahgunaan narkotika dan obat berbahaya jenis sabu.
Kemudian dilakukan interogasi.
Ternyata yang bersangkutan mengakui bahwa barang tersebut adalah barang milik saudara RA.
Dan mengakui bahwa juga suaminya, saudara AAB, juga menghisap bersama, menggunakan sabu-sabu ini bersama-sama.
Hingga kini pihak kepolisian mengaku belum menerima permintaan rehabilitasi terhadap keduanya.
Polisi juga masih akan mendalami siapa pemasok barang haram itu kepada ketiga tersangka.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.